Ratusan warga memenuhi kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan pada Senin pagi.
Mereka antre untuk melegalisir akta kelahiran dan kartu keluarga sebagai syarat pendaftaran masuk sekolah.
Membludaknya pemohon legalisir ini akibat para orang tua baru mengetahui legalisir sebagai syarat untuk mendaftar.
Kantor Disdukcapil Kota Banjarmasin mendadak dipenuhi masyarakat yang ingin melegalisir kartu keluarga dan akte kelahiran anak-anak mereka.
Banyaknya antrean membuat mereka rela menunggu hingga berjam-jam.
Legalisir KK dan akte kelahiran ini diperlukan pemohon untuk dilampirkan sebagai syarat masuk sekolah menengah atas SMA negeri yang sedang berlangsung sejak Senin hingga Rabu nanti.
Kebanyakan para orang tua baru mengetahui informasi.
Secara mendadak mengenai persyaratan legalisir ini.
Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah yang mengetahui membludaknya pemohon.
Langsung mendatangi kantor Dukcapil dan ikut membantu petugas membagikan kartu keluarga dan akte lahir yang sudah selesai dilegalisir.
Kewajiban melampirkan KK dan akte kelahiran berlegalisir ini dampak dari zonasi pendaftaran sekolah.
Untuk mengantisipasi peserta didik baru yang mendaftar ke sekolah di luar zonasi.
Hanya saja kebijakan legalisir ini baru diterapkan di tahun ajaran ini.
Wali Kota Hermansyah mengimbau kepada pihak sekolah untuk memverifikasi.
Sendiri data calon siswa agar tidak merepotkan para orang tua calon siswa.
Pihak Pemkot Banjarmasin menyesalkan kondisi ini.
Semestinya jika harus menjadi syarat,
Informasi diumumkan jauh hari sebelumnya.
Atau legalisir bisa di masing-masing kecamatan.
Agar pemohon terbagi per zona tidak menumpuk di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.